Kredibilitas penyampai informasi menjadi kunci kepercayaan masyarakat atas informasi yang diberitakan.
Sebagai sumber informasi, media harus menyajikan fakta sesungguhnya.
Jika media tidak independen, fakta yang ada bisa berpotensi dikaburkan.
Kalau ini terjadi, bisa timbul krisis kepercayaan.
Karena informasi yang eksklusif belum tentu memberikan dampak positif jika tidak berdasar pada kemanusiaan.
Saya Lady Malino untuk CNN Indonesia.